Usai ditumbuk, kunyit dimasukkan ke bejana batu yang berada di atas tungku dengan air mendidih.
Ya sering, tapi udah buru-buru dibawa sama polisi.
Light Rail Transit atau Lintas Raya Jabodebek merupakan salah satu proyek pengembangan transportasi massal berbasis rel di kawasan Jakarta.
Berwisata ke Bali tak melulu mengunjungi pantai.
Bila engkau memohon kepada Allah
Jadi korban salah sasaran menjadi ketakutan Linda dan warga lainnya.
Yang memang sudah bekerja sama dengan Bio Farma selaku inisiasi.
Tapi yang paling dibudidayakan sama orang sini itu ikan nila atau ikan mujair.
Meningkatnya jumlah kasus COVID-19 di Indonesia membuat pemeriksaan COVID-19 marak dilakukan.
Di sini pemilik menggunakan ayam kampung sebagai topping utama.
Kenapa baru digerebek sekarang ini?
Itu alasan kenapa kita meminta tutup Medan Zoo dan jangan pertontonkan kejelekan Medan Zoo kepada publik yang tidak paham sebenarnya bagaimana problem-problem yang terjadi di Medan Zoo ini begitu.
Mbak, udah baru pertama kali atau baru pertama kali ya?
Dengan datangnya Coach Milos Pejic.
Namun, primata merupakan hewan liar yang tidak layak dijadikan peliharaan.
Kami semua yang ada di studio. Dan saat ini bersama dengan saya sudah
Bahkan dokter hewan juga sudah mempunyai laporan ketika mereka melakukan otopsi.
Melalui program siaran dalam bahasa Indonesia.